Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pelaku jamret gelang seorang ibu di Jombang.
Kamis malam babak belur di amuk massa.
Nyawa pelaku berhasil diselamatkan.
Setelah dievakuasi oleh polisi yang berada di lokasi.
SF, pelaku jambret asal Desa Nglele, Kecamatan Sumobito, Jombang ini.
Jadi bulan-bulanan masa usai menjamret gelang emas milik Supriharini.
Seorang ibu rumah tangga warga desa Denanyar, Kecamatan Jombang Kota, Kamis malam.
Masa yang geram terus memukuli pelaku yang tertangkap warga di Jalan Patimura.
Nyawa SF selamat setelah petugas kepolisian yang berada di lokasi.
Mengamankannya ke Mapolres Jombang.
Aksi penjamretan ini bermula dari pelaku yang membuntuti korban.
Di Jalan Yosudarso, Desa Denanyar.
Ketika korban lengah, pelaku langsung menjamret gelang korban di lengan kiri.
Korban yang terkejut spontan berteriak jambret.
Hingga warga yang mendengar mengejar pelaku dan menghakiminya. Itu waktu berkendara di Embung Miring di Denanyar itu diikuti sama pelaku ini.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Pelaku dijerat dengan pasal 365 KUHP tentang pencurian dengan kekerasan. Agung Wibowo,